Kita beralih ke kasus kecelakaan maut di Ciater, Subang setelah menetapkan sopir bus sebagai tersangka.
Polisi menyebut masih ada kemungkinan tersangka baru dalam kecelakaan ini.
Polisi menyebut masih memeriksa sejumlah saksi, di antaranya perusahaan PO Bus Putra Fajar dan kernet bus yang dinilai mengetahui kerusakan bus.
Menurut polisi, penetapan sopir barulah awal dari pengungkapan kasus karena saat ini sudah ada 13 orang yang diperiksa sebagai saksi dalam kasus kecelakaan bus study tour.
Termasuk mekanik yang memperbaiki rem di lokasi wisata Tangkuban Parahu hingga dua pelajar yang selamat.
Tadi kalau memang nanti ada tersangka lain, akan kita lakukan. Ya, itu ya. Jadi tidak menutup kemungkinan nanti akan ada tersangka-tersangka lain selain dari para pengemudi.
Karena tadi faktanya KIR ini mati. KIR ini sebagai bentuk jaminan keselamatan secara teknis kepada masyarakat pengguna kendaraan.
Kenapa datang ke sana padahal infonya perpisahan pelantikannya di Depok?
Usai meninggalkan duka mendalam, penyidikan kasus kecelakaan maut bus study tour yang membawa siswa SMK Lingga Kencana terus bergulir.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menegaskan penegakan hukum akan dilakukan.
Menhub dan Kakor Lantas Brigjen Aan Suhanan menggelar rapat bersama terkait penyidikan menyeluruh.
Agar tidak hanya sopir yang menanggung salah.
Upaya membangun rasa jera.
Nanti Pak Kakorlantas akan menyampaikan adalah dengan melakukan law enforcement dengan pasal-pasal dan penyelidikan yang benar.
Agar bukan saja supir yang salah, tetapi siapa lagi yang salah.
Sementara itu, 7 siswa SMK Lingga Kencana yang menjadi korban kecelakaan bus.
Telah diperbolehkan pulang oleh pihak Rumah Sakit Bhayangkara Brimob Kota Depok.
7 pasien yang dipulangkan terdiri dari 4 pasien ortopedi serta 3 pasien bedah umum.
Dengan demikian, masih ada 5 pasien yang menjalani perawatan.
Dua di antaranya harus mendapatkan tindakan lanjutan.
Alhamdulillah, 7 pasien ortopedi pada tanggal 12 Mei hari Minggu kemarin telah dilaksanakan operasi.
Dan kita sudah saksikan bersama bahwa.
Sudah ada beberapa pasien yang kita pulangkan karena memang perkembangan dari keadaan klinisnya yang semakin baik.
Dan memang sudah layak untuk dirawat secara jalan.
Dalam penyidikan awal, polisi memastikan kecelakaan yang menewaskan 11 orang di Ciater, Subang.
Terjadi akibat gagalnya fungsi pengereman.
Meski demikian, tak menutup kemungkinan adanya pihak lain yang bertanggung jawab terkait kerusakan bus.
Hingga membuat acara perpisahan para siswa yang seharusnya manis menjadi kenangan terakhir.
Tim Liputan Kompas TV.